Keraton Yogyakarta meluncurkan Royal Orchestra setelah vakum sejak Perang Kemerdekaan Indonesia.
Peluncuran ini bertepatan dengan peringatan Hari Musik Dunia yang diperingati setiap 21 Juni.
Repertoar Hungarian Dance ini menjadi salah satu sajian dalam konser perdana Royal Orchestra Karaton Ngayogyakarta Hadiningrat Senin malam.
Selain lagu klasik karya komposer Jerman Johannes Brahms ini, ada empat repertoar lain yang dimainkan dalam peluncuran Royal Orchestra ini.
Penanggung jawab acara,
Pengageng Kawedanan Ageng Punokawan Krido Mardowo, KPH Notonegoro mengatakan ada pesan khusus yang ingin disampaikan dalam acara ini.
Kami berusaha untuk membangun keharmonisan melalui musik tradisi yang adiluhung.
Nah, ini akan kami lakukan melalui beberapa acara, termasuk di antaranya konser-konser besar seperti ini, maupun nanti ada konser-konser kecil, baik yang akan dilakukan di Keraton Jogja maupun yang akan dilakukan di tempat-tempat lain.

Peluncuran Royal Orchestra yang bekerja sama dengan Dinas Kebudayaan DIY ini melibatkan 85 pemain musik yang berasal dari Abdi Dalem Musikan,
Mahasiswa Institut Seni Indonesia, dan siswa Sekolah Menengah Musik Yogyakarta.
Tak hanya itu, para pemain musik ini juga telah bekerja sama dengan orkestra dari Australia.
Kita kerjasama dengan Australia, Melbourne, dengan musik Melbourne Orchestra yang selama ini memang sudah pernah kita kolaborasikan. Dari mereka juga datang ke sini, kemudian dari kita pun juga dilatih di sana.
Konduktor orkestra Budi Ngurah menilai bahwa Royal Orchestra Keraton Yogyakarta ini akan mempunyai ciri khas berbeda dibanding orkestra serupa di dunia.
Kami punya khas, ciri khas seperti konser malam ini mungkin belum ada orkes yang pakai kostum seperti ini, tradisi.
Itu pertama. Yang kedua bahwa orkes di dunia barat itu mereka selalu mengangkat tradisi musik barat.
But kami nanti akan repertoarnya akan dengan seperti kolaborasi atau kami mengangkat idiom tradisi.
Sementara itu, Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta yang juga Raja Keraton Yogyakarta, Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 menyatakan bahwa Keraton Yogyakarta mempunyai kontribusi penting terhadap perkembangan musik orkestra di Indonesia.
Keraton secara historis memang memiliki kontribusi signifikan terhadap perkembangan musik orkestra di Indonesia.
Seperti yang telah ditinggalkan sebagai legacy oleh para sultan pendahulu.
Yang bertakhta.
Royal Orchestra Karaton Ngayogyakarta Hadiningrat ini diluncurkan bersamaan dengan peringatan Hari Musik Dunia yang jatuh pada tanggal 21 Juni.
Acara yang diadakan di Pagelaran Keraton Yogyakarta ini disajikan secara daring lewat akun media sosial Keraton Yogyakarta dan Dinas Kebudayaan DIY.
Serta digelar secara luring dengan protokol kesehatan ketat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.